Apa kabar nih, Pak? Ketemu lagi kita nih. Iya. Bapak ini siapa? So akrab sama bos saya, Bang.
Joni ini? Bapak ini siapa sih? Oh, sok kenal, sok PDKT. Ini namanya Pak Joni. Orang terkaya.
Dan orang terpenting, ting ting ting, ya kan, lah? Iya, perutnya aja kayak orang melenting. Nih, dasinya panjang.
Pak Joni ini makelar tanah. Tuh kan, kata juga apa? Itu bener-bener petasan banting.
Bah, sedang apa kau di sini? Butet, butet, macam mana pula kau? Ah, pakai galananya lagi lu. Nih, lu lihat nih.
Dibangun mall di Gang Dangdut, tertanda warga Gang Dangdut termasuk elu. Mbah, seperti artis saja pakai.
Tanda tangan, tanda tangan segala. Ini bukan artis, selebritis. Ah, pokoknya lu gak pakai banyak tanya, yang
Penting lu tanda tangan. Kalau enggak kampung kita digusur nih, ah, jadi mall. Cepetan buru-buru. Oh. Eh.
Bang, bang, sini, sini. Kau, tanda tangan. Lu mau pergi aja lu. Lu mau kampung lu digusur? Tanda tangan nih. Cepat, cepat, cepat. Ah, buru-buru. Udang ijing nyak babeh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Begini, kalau jadi di kampung kita dibangun mall sama apartemen, tolong pikirin anak cucu.
Kita ntar main di mana? Nah, sekarang setuju apa kagak tuh? Kalau begitu.
Berarti kita jangan ngasih tanah walaupun secuil sama itu orang. Ya kan? Kecuali ngasih tanah buat
Masjid. Setuju masjid? Katanya mau buka mall, tapi makannya kok di sini? Au.
Dengerin ya. Sekarang kita puas-puasin tuh jadi orang miskin. Nanti kalau jadi orang kaya, kita kagak akan bisa nih makan di tempat gini-ginian.
My darling.
Aduh. Orang kaya dipukul. Ya, pulang aja, pulang, pulang.
Lagi. Dah, nampar mulu sih. Ah, gue pulang.
Nih, gue manggil lu pada di
Ini ya dengerin. Gue pengen lu pada bantuin gue untuk membebaskan tanah ini.
Dan gue yakin lu pada bisa untuk memanggil warga, dia jual sama gua.
Jadi kalau jadi orang kaya nanti makannya nggak beginian lagi nih, Pak.
Nek makannya spaghetti kan?
Gimana nih, mau nggak gini?
Iya, iya,
Kalau mau, sekarang gua kasih hadiah sama lu pada.
Mau kagak nih?
Mau dong, Pak.
Ini.
Siapa lo? Ibu-ibu ya, ibu-ibu harus yakin, harus percaya, dan harus bangga bahwa kampung kita ini mau dibikin sebuah mall yang terbesar.
Jangan bawa dulu, jangan dulu, jangan jawab dulu, ya kan?
Ini kesempatan loh.
Gak ada kesempatan datanya dua kali.
Nah, kalau kita di kampung kita ini ada mallnya, jadi ibu-ibu semuanya kagak mesti ngeluarin ongkos untuk ke mall, untuk beli baju, beli apa segala macam.
Kita tinggal mau tinggal di mana? Enak aja.
Dari dulu kita tinggal di sini.
Jangan khawatir, jangan bimbang. Waduh. Jangan.
Grandong kalau ngomong ya itu mulut sampai bau busa.
Dia bakal bangun suatu apartemen.
Nggak.
Jangan mau, bohong.
Belain si Joni.
Belum tahu kan si Jody siapa?
Kalau rumah ibu sama dibanding apartemen kagak ada apa-apanya, Bu.
Dia ada liftnya.
Hah?
Susah ibu orang kampung ah.
Pok, pok, pok.
Jangan dengerin bini saya.
Dengerin, dengerin.
Enggak, ibu.
Main bekuk aja lo.
Eh, ini pok nih ya.
Itu tingginya 30 tingkat, Pok.
Itu ada lift yang bisa berjalan.
Nah, Mpok disuruh ngepel.
Di situ ada ruangan AC.
Kalau Mpok kena jadi mencret.
Lagi naiknya juga susah, Po.
Kalau Mpok naik tuh, tahu?
Mpok udah kayak kiong.
Jangan, jangan.
Babe kok gitu sih?
Lu jangan bikin belangsak.
Warga gang dangdut lo.
Gua nggak bohong dibilang.
Gue jangan bujuk-bujuk mereka.
Undang-undang.
Itu ya yang eya. Sampai sebegitunya.
Bantuin si Joni. Palingan.
Tuh, enak tau kalau tiduran di apartemen mah.
Enggak, tetep kagak bisa.
Tapi kan biar Gang Dangdut maju.
Pakai.
Mau enggak, yang penting ini warisan nenek moyang.
Situ kan udah tua, biar ngerasain hidup enak.
Susah banget sih diajakin enak.
Ih, bandel amat nih bocah ini. Iya.
Panjang-panjang tuh kuping.
Yang iya, yang iya.
Panas banget ya. Perhatian.
Kelewatan banget tuh si Kiki.
Speaker musola dibawa-bawa.
Sekarang kita mau bikin mall.
Kita jual aja tanah kita ini demi.
Kemajuan kampung kita.
Ini pasti laporannya mantap.
Jelas dan terpercaya.
Kita mulai dari yang sebelah kiri. Silakan. Gue ya.
Ini hasilnya sih mantap, Pak.
Maka udah ngumpulin tuh, Pak, orang-orang.
Pun mau nurut.
Giliran mau tanda tangan, bukannya dia nggak mau, Pak.
Tapi belum percaya, jadinya dia nggak jadi tanda tangan. Ah.
Ujungnya kagak becus-becus juga.
Emang pantasnya sebelah kanan saya nih kayak yang suaranya mantap.
Laporannya mantap, semuanya mantap.
Nyok, silakan laporannya.
Tapi bang, emang susah sih bang.
Ngeyakinin warga yang banyak yang minta ampun.
Soalnya nih bang, mereka tuh pada cinta sama tanah kelahirannya bang.
Semua laporan. Bagaimana sih nih?
Semuanya kagak bisa diandelin.
Makan gaji buta sih lo.
Aduh, bagaimana rasanya ini?
Mana dong, Pak, jadinya?
Pak Joni, apa kabar nih, Pak?
Ketemu lagi kita nih.
Bapak ini siapa sih?

Pak Joni, orang terkaya.
Dan orang terpenting, ting ting ting, ya kan, Lak? Iya, perutnya aja kayak orang melenting. Nih, dasinya panjang.
Pak Joni ini makelar tanah.
ini mah kelar tanah
Kata juga apa?
Itu bener-bener petasan banting.
Kalau gitu makalar tanah.
Tanah saya dibeli sama Pak Joni.
Mobil saya bosnya Pak Joni yang beli.
ketemu lagi ya nanti ya pak
Orang kaya, dasar bener.
Penting. Mau bikin.
Ampek dah, ampek dah.
Biar lu modar sekalian dah. Aku.
Bikin malu.
Enak lu kadalin lo.
Ngaku bos, dasi panjang.
Taunya cuma makelar kode.

Eh, lu.

Gua akan datang sini lagi bikin perhitungan sama lu semua.
Ya, gua kabur dulu, gua cabut dulu.
Tunggu, lu tunggu. Eh, dasar ular tanah, ngaku-ngaku orang kaya.
Dasar ampang.